Kau benar, Nyai. Wanita itu adalah danyang yang menyerangku pada waktu itu.
Kenapa Palastri jadi seperti itu?
Entahlah, aku juga tidak tahu.
Tapi yang pasti, kau harus berhati-hati dengan perempuan itu.
Kalau begitu, aku harus hati-hati dengan orang itu.
Orang itu sangat berbahaya.
Aku harus melindungi keluarga Hanggareksa dari Palastri.
Nyai tenang saja, aku akan membantumu.
Apa yang terjadi?
Apa kau terluka?
Baiklah, aku bantu memulihkan lukamu dan mengembalikan tenagamu.
Terima kasih karena Nyai sudah menolongku.
Aku membutuhkan waktu untuk menyembuhkan diriku.
Dan aku harus meminum ramuan khusus.
Apa yang terjadi?
Siapa yang menyerangku?
Aku juga tidak tahu.
Tapi orang itu benar-benar sangat kuat.
Begitu, kita harus mencari tahu siapa orang itu.
Keanehan apa, Nyai? Angger Dwi Pangga dan.
Ratih tidak sadarkan diri.
Satu sama lain. Itu adalah ilmu Raga Sukma. Dan orang yang bisa melakukan ilmu Raga Sukma hanyalah seorang.
Anggareksa. Hanya ada satu orang yang mempunyai masalah dengan Angger Dwipangga dan Nari Ratih.
Palastri. Dia mantan kekasih.
Kasih Anggir Dwipangga. Coba Nyai ulurkan.
Tanganmu. Tapi kau belum pulih, Nyai. Tidak apa-apa, aku bisa mengatasinya. Sekarang kau coba bayangkan.
Lastri itu. Kakak, bukankah maksudku, aku percaya. Aku percaya padamu. Kamu lihat bulan itu?
Sekali. Aku tahu di mana tempat untuk menikmati.
Mati bulan itu. Di mana, Kang? Ikut aku. Palastri, bolehkah aku meminta sesuatu?
Apa benar yang dikatakan oleh mereka semua?
Kau benar, Nyai.
Wanita itu adalah danyang yang menyerangku pada waktu itu.
Kenapa Palastri jadi seperti itu?
Aku juga tidak tahu.
Tapi yang pasti, kau harus berhati-hati dengan perempuan itu.
Aku harus hati-hati dengan orang itu.
Orang itu sangat berbahaya.
Aku harus melindungi keluarga Hanggareksa dari Palastri.
Nyai tenang saja.
Aku akan membantumu.
Aku akan mencegah Palastri.
Sebelum semuanya terlambat.
Tapi yang seperti Nyai tahu.
Aku butuh waktu untuk menyembuhkan diriku.
Terima kasih, Nyai.
Harusnya kita tidak membiarkan Ayahanda Prabu di sana.
Harusnya kita bisa menyelamatkan Ayahanda Prabu.
itu sudah menjadikan
menjadikan ayah anda prabu
Menjadi keputusan Gusti Prabu.
Kami pun sebenarnya tidak ingin meninggalkannya.
Tapi kenyataannya kita meninggalkan dia di sana.
Dan kita tidak bisa menyelamatkan Ayahanda Prabu.
Ampun, Gusti Putri.
Kita semua sudah berusaha.
Tapi takdirlah yang menentukan.
Mereka.
Bertaruh nyawa demi Singosari.
Kita yang masih selamat.
Kita harus melanjutkan hidup.
Demi kebangkitan Singosari.
Adalah hari kemenangan kita.
Apakah kita akan balik ke gelang-gelang?
Atau kita akan tinggal di istana Singosari ini.
Gusti Prabu.
Kita akan mendirikan pusat pemerintahan baru.
Dan aku perintahkan kau Jaran Guyang.
Umumkan kepada seluruh negeri.
Kalau kerajaan Singosari.
Yang berkuasa sekarang.
Adalah kerajaan Kediri.
Sandiko Gusti Prabu.
Sudah tidak ada lagi.
Sekarang yang berkuasa.
Beruntungnya kami masih bisa.
Meskipun sekarang kami menjadi buronan.
Mohon ampun, Raden.
Jadi apa yang harus kita lakukan sekarang, Raden?
Bagaimana kalau kita mengungsi?
Ide bagus. Saya setuju.
Kita berangkat sekarang.
Semoga selamat di jalan, Raden.
Kamandanu, kamu tidak ikut?
Untuk tidak ikut.
Kegagalan menyelamatkan Singosari.
Sudah membuat saya malu.
Dan tersadar, Raden.
Sebagai seorang pendekar.
Saya masih belum ada apa-apanya.
Sepenuhnya ini bukan salahmu.
Saya ikut bertanggung jawab atas masalah ini.
Sampai jumpa lagi.